Sekadar mengingatkan, 8 Oktober Indonesia U19 akan tanding melawan Thailand, sementara U16 melawan Malaysia.
Berikutnya, nama penyerang Timnas Indonesia U19, Egy Maulana Vikri, kembali menarik perhatian pecinta sepak bola tanah air.
Pemain berusia 17 tahun itu masuk daftar 60 pemain muda potensial pilihan media asal Inggris, The Guardian. Penyerang tim nasional Indonesia U19, Egy Maulana Vikri, terus menuai perhatian dunia. Kali ini, dalam rilis yang dikeluarkan media Inggris The Guardian, Egy menarik perhatian karena tampil bagus di Piala AFF U18 2017 dengan keluar sebagai top scorer. Alhasil, Egy masuk dalam daftar 60 pemain muda potensial pilihan The Guardian. Sebelumnya, pemain berusia 17 tahun ini pun tampil memukau di turnamen Toulon dan berhak meraih trofi Jules Revelation. Gelar ini pun pernah diraih Zinedine Zidane pada tahun 1991 dan Cristiano Ronaldo pada 2003 lalu. Tak hanya itu, penampilan Egy bersama tim Garuda Nusantara.